Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan membantah mendadak bertemu dengan cawapresnya Muhaimin Iskandar.
Setelah dua menteri PKB bertemu Presiden Joko Widodo.
Pertemuan Anies dan Muhaimin diunggah di akun Instagram keduanya pada Senin kemarin.
Anies menyebut pertemuan dengan Cak Imin itu tidak dilakukan mendadak.
Anies menegaskan ia dan Cak Imin dan tidak membahas soal pertemuan dua menteri PKB dengan Presiden Jokowi.
Sebetulnya nggak tiba-tiba, kita ini kan komunikasi terus setiap hari.
Telepon-teleponan terus, WA-WA-an terus.
Cuman kan nggak diposting di IG. Gitu.
Kemarin diposting, jadinya terus kelihatan seperti ketemuan.
Padahal ketemuannya terus macam-macam lah yang dibahas.
Jadi namanya juga ngobrol, teman-teman juga kalau ngopi kan ngobrol macam-macam kan.
Sementara itu, Istana membantah isu adanya pembahasan hak angket.
Dalam pertemuan antara Presiden Jokowi dan dua menteri asal PKB yang berlangsung Senin kemarin di Istana.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana dalam pesan tertulisnya menyebut
Pertemuan itu adalah inisiatif beliau berdua untuk mohon waktu menghadap Pak Presiden.
Menteri Desa Halim Iskandar juga sudah menjelaskan topik pembicaraan.
Tidak ada pembahasan tentang hak angket sama sekali.
Yang dibicarakan antara lain melaporkan capaian RPJMN di kementerian yang dipimpin beliau berdua.
Anggota DPR RI fraksi PD Perjuangan Adian Napitupulu menegaskan
Sikap PDIP tetap bulat mengajukan hak angket untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu.
PDIP kini tengah menggodok hak angket secara matang.
Meski demikian, Adian menyebut masih menanti arahan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Peluangnya bagaimana, kemungkinan-kemungkinan dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya. PDI Perjuangan sedang dalam tahap itu.
Partai itu, organisasi itu terpimpin.
Kalau kita mengatakan Ibu Megawati Soekarnoputri adalah ketua umum.
Dengan sekian kesepakatan kita, hak dan kewenangan ketua umum.
Yang kita sepakati lalu tidak kita langgar.